Bagi Anda yang mungkin punya rencana ya ingin ke India tapi tertunda untuk merasakan nuansa Taj Mahal, Anda tidak harus ke India.
Di Jakarta ada sebuah masjid yang didesain unik seperti Taj Mahal.
Keunikan ini mampu menarik minat para wisatawan.
Beginilah nuansa ketika berada di Mini Taj Mahal di kawasan Danau Sunter, Jakarta Utara.
Konsep pembuatannya diambil dari filosofi salah satu keajaiban dunia di India, yaitu Taj Mahal.
Taj Mahal itu kan monumen, lambang cinta seorang raja terhadap istrinya. Nah, pendiri itu berharap masjid ini sebagai lambang cinta beliau terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pertama, sebagai lambang cinta beliau terhadap Islam yang kedua, sebagai lambang cinta beliau terhadap keluarga yang ketiga. Makanya namanya Masjid Ramlie Musofa. Karena itu adalah potongan nama setiap keluarga. Ram dari Pak Haji Ramli, Li Linyukim istrinya, Mu Muhammad anak pertama.
Ketika masuk ke masjid ini, Anda akan merasakan hal berbeda.
Suasana nyaman yang terbalut dalam campuran tiga budaya, yakni Arab, India, dan Tionghoa.
Percampuran ketiga budaya tersebut terukir dalam kaligrafi Arab, Cina, dan Latin.
Selain itu, ukiran-ukiran pada tembok dan jendela memberikan nuansa Timur Tengah.
Tak heran cukup banyak wisatawan.
Yang datang ke sini baik untuk beribadah maupun hanya sekedar berkunjung.
Dari sini tempatnya pertamanya.
Kemudian kita tuh kalau ibadah tempatnya nyaman kan hati juga jadi senang.
Terus kalau tempatnya emang tempatnya ornamen-ornamennya bagus. Terus buat kita kangen kan, buat.
Kita ke sini.
Karena di sana lagi.
Kita ke sini mau wisata Islam gitu.
Kan di sini masjidnya berbau apa ya, Cina gitu ya.
Kan baru tahu, terus ada ukiran-ukiran juga nama-nama Cina gitu.
Kita mau tahu lah kan karena deket juga, jadi kita ke sini.
Selain nyaman, masjid tiga lantai ini juga ramah untuk kaum difabel.
Dua buah lift disediakan untuk mempermudah mobilisasi sahabat difabel.
Siapa pun boleh datang berkunjung tak terkecuali non-muslim.
Menjaga dan menghormati tata tertib yang berlaku.